Kurang ajar lu ya. Katanya mau belajar bareng, malah.
Lagi bikin repot aja lu. Bangun!
Pantat lu gua mau muntah.
Payah lu. Makanya kalau nggak tahu jangan sok tahu deh.
Yaudah deh, mulai sekarang kita latihan bareng, oke?
Dasar anak kagak tuh diuntung.
Terus bagaimana? Lu makan apaan?
Nya, kalau aku ikut lomba kimia ini aku nggak bisa, nggak sempat, tau nggak sih?
Lagian nya aja yang nyuci.
Kan orang tua tuh kerjaannya ngasih makan anaknya, tahu nggak?
Buju Buneng.
Hei Laura, dasar lu!
Anak kagak tuh diri lu.
Alhamdulillah. Udah kagak sakit lagi nih.
Gue teriak-teriak, berarti gue udah baik nih.
Hore! Terima kasih Laura, terima kasih Laura.
Emang lu anak yang jenius, anaknya yang paling cakep, yang paling cantik.
Gara-gara gue ngomelin lu, gigi gue udah baik.
Berarti gue udah bisa makan enak lagi nih.
Makan telur dipedesin, makan ayam, makan oncom, makan pete.
Ah, mantap.
Aduh, gue seneng banget Laura.
Kalau begitu berarti kalau suatu saat gigi gua angot lagi.
Nah, ntar biar baik, gue ngomelin lu lagi dah.
Langsung aja gue baik kali gitu ya.
Emang lu kudu diomelin mulu sama gue?
Nya udah gila kali ya.
Ih, ini bekas gunting rambut apa gunting sapu ijuk nih?
Oke, ini bersihin lagi nih.
Yang benar kerja lu ya.
Bukan masalah ini. Tapi kenapa ya disuruh bersihin semuanya, Be?
Be, Lucky itu mau ikutan lomba kimia disuruh sama ayah yang Laura.
Lu bener-bener anak tega sama orang tua lu.
Gua kalau begini mendingan gua mati nih.
Udah ditinggal si Omas gua sekarang lu, gua minta bantuin nggak mau lu.
Teganya lu jadi anak ya.
Tenang, jangan histeris kayak gitu dong, Be.
Ya udah deh, Lucky bersihin semuanya.
Terus kaca-kacanya Lucky bersihin juga deh biar Babe bisa ngaca lagi.
Terus kalau gue nggak pergi, kapan gue belajar kimianya?
Aduh, bentar lagi kan lab kimianya tutup.
Gimana?
Bodoh ah.
Mau ngapain kamu? Mau ke lab. Kamu nggak tahu, lab ini sudah tutup. Besok aja kamu datang.
Gini, Pak.
Kan aku mau ikut lomba kimia nih besok.
Nah, terus aku nggak ada bukunya.
Jadi aku mau masuk, aku mau lihat-lihat, aku mau belajar dulu.
Kamu besok aja datang.
Besok aja kamu datang, nanti saya diomelin atasan saya.
Enggak, aku cuma mau masuk sebentar doang kok.
Udah, itu bukan urusan saya.
Gini, besok kan ujiannya, Mas.
Itu bukan urusan saya.
Pak, Pak, Pak, Pak. Bisa buka, bisa buka.
Eh.
pak pak pak
Eh.
pak pak pak
pak pak pak
pak pak pak
usah makan siapa
Di dalam itu ada dokumen rahasia.
Gede bacot lo, gue udah tahu nih.
Gua harus tahu.
Serem ah.
eh eh tunggu nih
Kata di bukunya, cairan hijau ini harus dicampur dengan air.
Ini kali air.
Cukup segini aja.
Dimasukkan dalam cairan kuning.
Gini doang ya.

Aja lu gua kentut. Itu tuh.
egoarnya tolong tau
Mungkin salah bereksperimen. Heh, kalau

Kayak apa sih pacarnya si kunyuk Mary itu?
Sekarang gue udah tahu siapa pacarnya si Mary.
Saudara kembar lo itu.
Lo tau, Mir, tadi begitu gue di taman.
Gue ketemu sama informan kita yang mukanya angker itu, Mira.
Dan gue baru tahu.
Kalau pacarnya Mary itu, Mir.
Nenek gondrong juga tahu itu.
Gue belum selesai ngomong.
Dasar nenek rombeng lo, main serobot aja lo.
Dan ini lebih penting lagi.
Lo harus tahu ya.
Laki-laki itu ternyata anggota kepolisian.
Dia di bagian intel.
Eh, tukang cukur rambut.
Kurang ajar lu ya.
Katanya mau belajar bareng.
Malah pingsan lagi, bikin repot aja lu.
Gak ada untungnya buat gue.
Isinya juga daun doang paling.
Kurang ajar lu.
Isinya banyak kali ini.
Paling juga duit mainan.
Ini baru keren nih.
Gelap amat.
Nah, itu dia.
Eh, gue berhasil.
Gue berhasil bikin hidrogen jadi cairan.
Ya emang kayak begitu.

wah ini apaan nih

nah ini apaan nih